Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dihapusnya ketentuan pembatasan penumpang pada transportasi umum dan kendaraan pribadi.
Oleh Menteri Perhubungan berpotensi membuka celah bagi masifnya penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Protokol kesehatan pun kini wajib diterapkan secara tegas.
Khususnya oleh operator transportasi yang melayani penumpang jarak jauh.
Seperti maskapai penerbangan dan PT Kereta Api Indonesia.
Lalu apakah sudah siap transportasi publik kita menyambut new normal di masa pandemi COVID-19?
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan para narasumber yang sudah bergabung.
Dari luar studio melalui sambungan Zoom ada Pak Dadun Kohar.
Direktur Kelaikan Udaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara Kementerian Perhubungan.
Selamat malam Pak Dadun.
Selamat malam, Mbak Rifana.
Oke, terima kasih sekali Pak sudah bergabung.
Dan kemudian ada Pak Joni Martinus, Vice President Public Relations PT KAI.
Selamat malam Pak Joni.
Selamat malam Mbak Rifana, salam sehat selalu.
Oke, dan juga sudah bergabung Bayu Sutanto, Sekjen INAKA.
Asosiasi Maskapai Penerbangan Nasional Indonesia.
Selamat malam Pak Bayu.
Selamat malam, Mbak Rifan.
Oke, saya mungkin langsung saja ke narasumber saya yang pertama.
Pak Dadun dari perwakilan Kemenhub bahwa Permenhub.
Nomor 41 tahun 2020 ini menghapus ketentuan soal pembatasan jumlah penumpang.
Untuk Anda khusus yang Kementerian ataupun Dijen Perhubungan Udara.
Apa pertimbangannya, Pak?
Sementara kasus jumlah positif di Indonesia ini terus naik, Pak Dadun.
Ada beberapa pertimbangan di dalam menerapkan PM ini.
Yang pertama dari sisi referensi.
Bahwa penerapan penambahan kapasitas penumpang pesawat udara.
Yang ditetapkan pada peraturan.
Menteri Perhubungan PM 41 tahun 2020.
Dan surat edaran Direktorat Tindak Perhubungan Udara nomor 13 tahun 2022.
Tentang operasional transportasi udara dalam masa kegiatan masyarakat produktif.
Dan aman dari coronavirus COVID-19.
Mengacu kepada ketentuan yang ditetapkan oleh Organisasi Penerbangan Sipil Internasional.
Serta Kementerian Kesehatan dan gugus tugas COVID-19.
ICAO, WHO, dan IATA, Kementerian Kesehatan, dan gugus tugas.
Telah meluncurkan guidance untuk pencegahan penularan COVID-19.
Saat on board di pesawat.
Hal tersebutlah yang digunakan sebagai referensi pengambilan kebijakan.
Yang dituangkan di dalam PM 41 tahun 2020.
SE 13 tahun 2020.
Pak Dadun, ini menarik sekali bahwa kemarin pada saat konferensi pers.
Ataupun pada saat telekonferensi.
Menhub Budi Karya Sumadi mengatakan bahwa.
Kenapa harus dibiarkan tidak ada angka pasti untuk jumlah kapasitas penumpang?
Sebetulnya di dalam aturan yang kami keluarkan.
Tentang penyebaran COVID.
Oke, saya mau ke Pak Bayu Sutanto, Sekjen INAKA.
Asosiasi Maskapai Penerbangan Nasional.
Indonesia, apakah kemudian dari INACA, dari maskapai penerbangan kita
Itu baru bisa break even point begitu, Pak?
Maupun adanya tuslah atau surcharge tentu tidak ekonomis ya.
Karena perhitungan break even point.
Kemudian kita juga merefer ke aturan-aturan yang direkomendasikan.
Dengan adanya pandemi COVID ini baik oleh ICAO maupun IATA.
Mereka tidak merekomendasikan untuk adanya pembatasan kapasitas.
Nah, tapi tentu itu harus disesuaikan juga dengan didiskusikan atau dikonsultasikan dengan pihak gugus tugas dan teman.
Insentif bagi perusahaan penerbangan.
Tetap melayani penerbangan.
Juga tidak visible atau tidak layak.
Sehingga dengan pertimbangan.
Dan tentu kita juga memberi.
Masukan pihak Kementerian Perhubungan.
Juga berdasarkan rekomendasi dari.
ICAO maupun IATA gitu.
Itu pun dari sisi.
Supply, Mbak, atau kapasitas.
Demand-nya kita belum tahu.
Karena faktanya waktu penerbangan.
Kemarin, bahkan kita cek ke
Baik yang agen biasa maupun.
Sebetulnya demand penumpang masih.
Walaupun dibuka sampai 7 jam, saya nggak yakin.
Kalau itu dalam waktu dekat.
Bisa dipenuhi oleh penumpangnya.
Kembali penumpang ini berdasarkan
Survei dari lembaga konsumen lain.
Ketakutan maupun ribet dengan.
Prosedur protokol kesehatannya. Oke. Saya
Segmen penumpang tertentu yang harus.
Bepergian karena menjalankan usaha.
Ataupun ditugaskan oleh perusahaannya.
Yang akan berangkat. Kalau segmen konsumen.
Yang untuk jalan-jalan.
Atau visit family and relative.
Tentu nggak akan berangkat.
Saya mau ke Pak Joni terlebih dahulu.
Pak Joni, sebelum saya masuk ke
Dalam Permen Hub nomor 41.
Tahun 2020. Saya ingin tanya dulu.
Respon dari PT KAI?
Melihat antrian calon penumpang.
Selama beberapa hari ke belakang ini apa?
Responnya, kemudian jawaban dari PT KAI.
Seperti apa? Antrian penumpang menjalar.
Di beberapa stasiun, Pak?
Beberapa hari terakhir ini, Pak?
Ya, pertama kami ingin sampaikan ya.
Bahwa antrian penumpang pada kereta api perkotaan tersebut.
Itu dari awal sudah kita mulai antisipasi.
Kita sudah menerapkan konsep new normal yang ketat.
Namun karena banyaknya animo masyarakat yang ingin menggunakan kereta api.
Maka antrian tersebut dengan segala upaya yang kita lakukan masih tetap belum bisa dicegah.
Namun sekali lagi bahwa dari sisi kami, dari sisi penyelenggara operator angkutan kereta api.
Kita sudah mempersiapkan segala konsep dan aturan protokol kesehatan.
Baik di stasiun maupun di atas kereta api selama dalam perjalanan.
Itu sungguh sudah kita lakukan dengan maksimal.
Artinya memang sulit sekali ya dicegah karena pada kenyataannya memang sudah maksimal begitu yang dilakukan oleh PT KAI.
Tapi yang saya dengar bahwa PT KAI.
Juga akan membuka kereta api reguler mulai Jumat besok.
Kemudian berapa kapasitasnya Pak yang akan diisi menanggapi Permen Hub nomor 41 tahun 2020?
Ya, kami selaku operator tentu akan mematuhi semua ketentuan yang sudah digariskan oleh regulator.
Dalam hal ini pemerintah, yaitu Kementerian Perhubungan.
Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Nah, sesuai dengan surat edaran Dirjen Perkeretaapian nomor 14 tahun 2020.
Maka untuk kereta api jarak jauh atau kereta api antar kota.
Dan itu pun berlaku.
Untuk kereta api lokal.
Dan ini semua tentu upaya kita untuk tetap mematuhi apa yang sudah digariskan oleh regulator.
Sebagai regulator nanti saya akan tanya kepada Pak Dadun Kohar bahwa dalam Permen Hub nomor 41 tahun 2020 ada perubahan signifikan, Pak.
Soal syarat calon penumpang maskapai penerbangan salah satunya adalah tidak harus.
tidak harus swab test ataupun pcr lagi tapi

Cukup dengan rapid test ini kemudian dikhawatirkan memperlonggar begitu persyaratan bagi calon penumpang untuk bisa terbang.
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali usai jeda. CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Dadun Kohar, Direktur Kelaikudaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara Kementerian Perhubungan.
Dan ada Pak Bayu Sutanto, Sekjen INAKA Asosiasi Maskapai Penerbangan Nasional Indonesia.
Saya mau langsung ke regulator.
Tadi sebelum break saya sudah sebutkan, saya mau tanya langsung ke Pak Dadun Kohar.
Pak Dadun Kohar menjawab persyaratan yang kemudian dilonggarkan di Permenhub yang baru.
Ini kemudian tes yang.
PCR itu menjadi tidak wajib tapi bisa digantikan oleh rapid test.
Kemudian itu dianggap memperlonggar persyaratan bagi calon penumpang untuk bisa terbang menggunakan maskapai penerbangan.
Apa jawaban dari regulator Kemenhub, Pak Dadun?
Baik, terima kasih.
Mbak Rifana.
PCR ternyata tidak seluruhnya ada di daerah di seluruh Indonesia.
Ini jadi masalah.
Kemudian harga PCR.
Itu sangat.
kemudian harga pcr
sangat luar biasa
Jika kita naik pesawat ternyata PCR itu lebih mahal daripada harga tiketnya begitu.
Nah, ini jadi pertimbangan.
Begitu.
Sebagai contoh, beberapa waktu yang lalu.
Saya pergi ke satu daerah.
PCR yang dilakukan itu.
Sementara tiketnya 1.200.
Hampir dua kali lipat.
Nah, ini jadi persoalan.
Atas pertimbangan itulah akhirnya kita mempertimbangkan.
Ya, Pak Dadun.
Tapi kan sebelumnya dari Kementerian Perhubungan sudah pernah membuat regulasi.
Bahwa boleh PCR atau swab test dengan rapid test.
Hanya boleh syarat utamanya dengan PCR ataupun swab test.
Sekarang direvisi lagi.
Boleh menggunakan PCR atau swab test dengan rapid test.
Jadi ada perubahan-perubahan kebijakan dari Kementerian Perhubungan sebagai regulator.
Yang kemudian membingungkan masyarakat.
Saya kira dengan aturan yang baru.
Di situ dipertegas bahwa dengan rapid test saja bisa kita melakukan penerbangan.
Oke, dengan rapid test saja bisa melakukan penerbangan ya.
Saya mau tanya ke Inaka.
Pak Bayu. Pak Bayu, dengan syarat PCR test sebelumnya itu memang berat ya.
Banyak sekali kemudian calon penumpang yang tidak jadi membeli tiket.
Ataupun membatalkan untuk bepergian menggunakan maskapai penerbangan.
Karena mereka menganggap PCR test itu terlalu sulit dan juga terlalu mahal.
Jadi PCR test ini kan tidak semua kota mempunyai fasilitas lab yang bisa untuk PCR.
Kemudian yang kedua kan harganya relatif mahal dan menunggu waktunya kan bisa 2 hari, 3 hari.
Kalau kita tes sekarang baru lusa atau 3 hari kemudian.
Sementara kita bepergiannya sama hari berikutnya.
Sehingga dengan jangka waktu 7 hari, ya kita mungkin waktu mau pulang bisa tes lagi gitu.
Kembali tadi masalah tersebarnya peralatan PCR test dan mahalnya juga.
Sebetulnya baik PCR test maupun rapid test yang kita tahu dari pihak kesehatan.
Itu sama saja, itu hanya membuktikan bahwa orang tersebut diambil sampelnya pada saat itu.
Tapi tidak membuktikan bahwa orang tersebut setelah diambil sampelnya tidak tertular.
Jadi memang berat begitu ya untuk para calon penumpang seperti yang tadi Bapak sebutkan.
Tapi kemudian bagaimana maskapai bisa memastikan protokol kesehatannya, Pak Bayu?
Bagaimana kemudian memastikan protokol kesehatannya itu tetap bisa terjadi?
Apakah akan dipakaikan face shield seperti di KRL atau seperti apa, Pak?
Ya, jadi kalau protokol kesehatan.
Jadi yang mengatur ini kan bukan regulator transportasi ataupun kita sebagai pengusaha transportasi.
Tapi dari pihak kesehatan dan khususnya oleh gugus tugas penanggulangan COVID gitu ya.
Jadi kita mengikuti saja gitu.
Kemudian di SE nomor 13 Direktorat Jenderal Perhubungan Udara.
Sebagai implementasi dari PM 41.
Itu kan juga diatur semuanya harus pakai masker.
Pesawatnya, perusahaan-perusahaannya menyediakan disinfektan dan sebagainya.
Artinya protokol kesehatannya cukup lengkap dan itu tinggal mengikuti saja.
Oke, ada protokol tambahan mungkin yang akan diterapkan oleh maskapai penerbangan masing-masing begitu?
Karena kan ini jumlah penumpangnya lebih banyak, artinya protokolnya harus lebih ketat lagi.
Kalau tadi saya lihat laporan.
Kawan saya, rekan saya di Bandara Soekarno-Hatta.
Checkpointnya saja pada saat antrean menuju ke pintu keberangkatan itu.
Yang dulu pada saat PSBB ada 4 checkpoint.
Sekarang dikurangi menjadi dua checkpoint.
Nah, nanti bagaimana kemudian di atas pesawat?
Memang tidak ada protokol tambahan yang memang diterapkan untuk menjaga kepastian keselamatan dari penumpang dan juga para awak kabin begitu, Pak Bayu?
Sudah semua sih.
Jadi untuk awak kabin kita punya panduan protokolnya.
Itu mengacu bukan hanya dari regulator di kita.
Juga regulator kita mengacu ke ICAO maupun IATA yang berlaku dipraktekkan di negara-negara lain juga.
Jadi kita ikutin aja protokol yang menurut pihak gugus tugas dan Kemenkes itu sudah memadai.
Mbak. Dengan adanya physical distancing yang batasannya ya istilahnya dilonggarkan.
Sebenarnya bukan dilonggarkan, tetap ada physical distancing-nya.
Saya mau tanya ke Pak Joni.
Pak Joni dari PT KAI bagaimana memastikan kemudian protokol kesehatan bisa berjalan dengan ketat begitu?
Karena dengan jumlah penumpang yang lebih banyak tentunya protokolnya harus ada tambahannya.
Kalau tadi dari maskapai penerbangan dari Pak Bayu mengatakan bahwa kita akan mematuhi saja dan setiap maskapai sudah memiliki protokolnya masing-masing untuk awak kabin.
Bagaimana dengan PT KAI, apakah ada protokol tambahan yang lebih ketat?
Karena kalau kita lihat di antrean calon penumpang saja sudah.
Sulit untuk dibendung begitu, Pak.
Ya, Mbak Rifana, terima kasih atas pertanyaannya.
Jadi pertama kita harus bedakan dulu ya.
Mana jenis kereta apinya, mana kereta api perkotaan dan mana kereta api antar kota.
Kereta api antar kota yang nanti akan kita operasikan di tanggal 12 itu kita sudah buka pemesanannya H-7.
Dan saat ini kita pantau pemesanan belum begitu ramai.
Kami sudah memastikan bahwa protokol kesehatan yang kita terapkan pada kereta api jarak jauh itu sudah sangat ketat.
Mulai dari penumpang masuk stasiun harus menggunakan masker, kemudian juga harus kami cek suhu tubuhnya.
Kemudian juga kami berikan face shield ketika akan naik kereta ya, untuk penumpang dewasa.
Sementara untuk penumpang anak-anak di bawah 3 tahun.
Kami anjurkan untuk membawa sendiri.
Kemudian selama di atas kereta pun kami melakukan protokol yang ketat.
Setiap 30 menit sekali, maksimal 30 menit sekali kami pastikan bahwa semua peralatan yang rentan atau yang sering terpegang oleh penumpang.
Seperti pegangan pintu, kemudian sandaran tangan, kemudian pembersih toilet.
Itu semua akan dibersihkan oleh petugas kita di atas kereta selama maksimal 30 menit sekali.
Kemudian kami juga menyediakan ruang isolasi setiap rangkaian kereta api jarak jauh tersebut.
Ada ruang isolasi.
Ada pengukuran suhu tubuh maksimal atau minimal 3 jam sekali oleh petugas kita.
Petugas kita di atas kereta akan mengumumkan setiap akan ada pengukuran suhu.
Kemudian juga yang tak kalah pentingnya adalah kami mewajibkan penumpang untuk menggunakan pakaian lengan panjang.
Sesuai dengan surat edaran nomor 14 dari Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Nah, ini merupakan beberapa langkah yang kita terapkan untuk menjaga protokol kesehatan guna pencegahan COVID-19.
Termasuk petugas kita sendiri.
Kita pastikan bahwa mereka di stasiun maupun di atas kereta.
Terutama frontliner kita yang rawan kontak dekat dengan penumpang.
Kita pastikan menggunakan APD yang lengkap.
Mulai dari sarung tangan, face shield, kemudian masker, penyediaan hand sanitizer.
Dengan ini kita harapkan mudah-mudahan penumpang kita yang menggunakan kereta api tetap aman dalam berpergian.
oke terima kasih sekali pak
Oke, terima kasih sekali.
Para narasumber yang sudah bergabung malam hari ini.
Sayang sekali waktu kita sudah habis dengan jumlah penumpang yang lebih banyak.
Tentu saja semoga protokol kesehatan yang diterapkan oleh maskapai penerbangan ataupun oleh PT KAI.
Dan juga jenis jenis transportasi umum lainnya dapat lebih diperketat.
Sehingga tidak menimbulkan lonjakan kasus positif baru di tengah pandemi ini.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Newscast.
Dan demikian perbincangan kita malam hari ini.